Yang pendiam, Bu. Dan sekarang saya menyesal, Bi. Tapi saya sekarang kan nggak
Bisa ngembaliin waktu. Rizky sudah dewasa dan dia udah terlanjur.
Benci sama saya. Yang sabar ya, Bu. Saya yakin suatu saat nanti Den Rizky pasti luluh hatinya, tidak seperti sekarang ini.
Saya punya saran.
Gimana kalau ibu kasih waktu sedikit untuk Rizky?
Biar ibu bisa kasih perhatian ke Den Rizky.
Bantu ngomong sama Den Rizky pelan-pelan.
Saya itu nggak mungkin ninggalin kerjaan saya sekarang.
Karena ini cara saya untuk ngebahagiain anak saya.
Saya mau dia hidup mewah.
Dia hidup serba ada.
Dia hidup nyaman.
Bibi ngerti kan?
Saya ngerti, Bu.
Ada saat.
Itu rahasia yang tidak pernah ibu tahu.
Ya.
ibu ingat ini kan
itu baju baju mahal yang dibelikan ibu

Itu baju-baju mahal yang dibelikan ibu.
Untuk Den Rizky.
Tapi satu pun gak ada yang dipakai sama Den Rizky.
Tidak butuh barang-barang mewah, Bu.
Yang dia butuhkan sekarang ini.
Kasih sayang ibu dan perhatian ibu.
Iya, halo.
Pak. Kalau gitu.
baiklah saya vera
dia dengar bensim
Lo tau kan gimana perasaan gue sama pangeran?
Bokap gue tuh selalu menuhin apa yang gue mau.
Cuma bokap gue yang gue bisa andelin, tau gak?
Gue sengaja ngaduin pangeran ke bokap gue.
Biar pangeran tuh buka hati buat gue.
Biar pangeran deket sama gue.
Bokap gue bakal neken Om Alex.
Tapi gue gak tahu kalau imbasnya tuh bakal ke pangeran.
Gue merasa bersalah banget, tau gak?
Pangeran menderita gara-gara gue.
Mel, lo tenang ya.
Pangeran pasti baik-baik aja kok.
Soal kebucinan lo sama pangeran.
Lo itu beneran cinta atau cuma obsesi?
Karena setau gue, Mel,
Cinta itu ngebawa kebahagiaan.
Dan lu juga harus ingat.
Lu gak pernah boleh maksain perasaannya pangeran ke lu.
Karena semakin lo paksain, pangeran akan semakin bete.
Semakin pangeran lu kejar, semakin dia jauh.
Ini maskara macem apa sih?
Kok malah bleber ke mana-mana?
Malah gue udah promosiin Instagram gue lagi.
Kasian deh followers gue yang ketipu. Keluar sifat aslinya.
Jujur lu tuh ngeselin, Mel. Tapi nggak apa-apa, gue suka kok. Justru kelihatan lucu buat gue. Eh, maksud lo? Woi! Oh, perfecto. Nice. Nice, nice, nice. Nice dari mana? Saya ganti baju aja. Saya ganti baju sekarang. No, no, no, no, no, no, no, no, no. Kamu
Terlihat handsome, Prince. Oh, baju saya memang benar-benar nggak kalah sama baju-baju branded kamu. Handsome dari mana, Pak? Mirip Pak Regar iya. Lihat tuh.
Kita senada. Oh, beda dikit doang maksud saya. Enggak. Saya nggak mau pakai baju ini. Terlihat.
Aneh. Eh, enggak. Lo tuh gimana sih, batu bata? Hargain dong Pak Regar.
Kan udah dibawain capek-capek ke sini bajunya. Gak punya hati.
Masuk angin kan? Ya. Si usus goreng pasti lagi.
Baju itu aja ke kampus. Kalau kamu pakai baju yang tadi kan masih basah. Masa gue ke
Kampus kayak gini sih? Yang ada semua orang bakal ngetawain gue.
Baju itu? Serius gue? Udah, kalian berangkat ya. Kalau enggak bisa terlambat nanti. Oh iya. Oh ya, bekal yang ibu buat nggak boleh.